Sejumlah emak-emak di Karawang, Jawa Barat menggerebek sebuah saung yang diduga dijadikan tempat transaksi narkoba jenis obat-obatan keras tertentu.
Viral di media sosial, emak-emak menghancurkan sebuah saung di Desa Mekar Pohaci, Kabupaten Karawang.
Dibakar amarah, ibu-ibu ini kesal karena menduga saung itu digunakan sebagai tempat transaksi narkoba jenis obat-obatan keras tertentu.
Namun, warga tidak menemukan para terduga pelaku dalam penggerebekan ini.
Mereka hanya mendapati beberapa plastik kemasan.
Polres Karawang membenarkan aksi tersebut dilakukan ibu-ibu Senin siang.
Terkait dengan adanya berita viral emak-emak yang melakukan
Penggerebekan di Saung wilayah Pedes itu adalah benar kejadian kemarin, dan warung itu memang sudah lama kosong.
Makanya ditemukan sama warga, kondisinya memang nggak ada penghuninya.
Yang buat pengurangan warganya kemungkinan di situ banyaknya anak-anak muda nongkrong di situ.
Itu bentuknya adalah saung, bukan warung, tapi saung yang dibakar oleh mama.
Informasi dari warga begitu yang saya tahu dari mama.
Atas viralnya video ini, polisi akan melakukan penyelidikan dan pendalaman.
Untuk mengungkap dugaan peredaran obat keras tertentu di desa tersebut.